Tunggal putra dan putri Indonesia berhasil untuk melaju ke babak perempat final.
Fitriani menjadi satu-satunya perwakilan tunggal putri Indonesia yang lolos dalam turnamen ini.
Tunggal putra Indonesia Ihsan Maulana Mustafa berhasil mengamankan tiket ke perempat final Korea Masters 2018.
Ihsan berhasil mengalahkan tunggal putra tuan rumah dengan dua game langsung.
lee dong kyun menyerah dengan skor akhir dua puluh satu lima belas dan dua puluh satu delapan belas
21-18. Di game pertama, Ihsan sempat berhasil mengamankan poin 14.
Namun Lee Dong Kyun berhasil menyusul dan membuat selisih hanya 1 poin.
Namun Ihsan mampu kembali fokus dan mengakhiri game pertama dengan skor 21.
Pada akhir game kedua, Ihsan yang awalnya memimpin cukup jauh dapat dikejar.
Beruntung pebulu tangkis 23 tahun itu mampu menutup laga dengan merebut game kedua.
Sementara itu, satu-satunya tunggal putri Indonesia yang tersisa,
Fitriani juga berhasil melaju ke perempat final Korea Masters 2018.
Di 16 besar, Fitriani sukses menumbangkan unggulan ke-6 asal Thailand, Busanan Okbam Rumpam.
Melalui pertandingan yang panjang, Fitriani menuntaskan perlawanan Busanan.

dengan hasil ini indonesia sukses menempatkan tunggal putri indonesia yang tersisa
Menempatkan 7 wakilnya di babak perempat final Korea Masters 2018.